Presiden Jokowi mengingatkan pada partai politik agar tidak hanya mendekati rakyat saat menjelang pemilu saja.
Partai pendukung menyebut akan ada pihak yang tersindir dengan pernyataan ini.
Sementara partai oposisi menyindir seolah-olah hanya Jokowi yang dekat dengan warga karena diliput media 24 jam. Presiden.
Joko Widodo mengimbau agar politisi partai tidak hanya mendekati rakyat ketika menjelang pemilu legislatif dan pemilihan presiden. Hal itu disampaikan Presiden Jokowi dalam sambutannya pada peringatan HUT Partai Golkar ke-54 Minggu 21 Oktober 2018. Kita jangan hanya memaksa rakyat untuk mendengar kita, melainkan kita harus
Mendengar aspirasi rakyat, mendengar keluhan rakyat, mendengar apa yang dibutuhkan rakyat, mendengar apa yang diinginkan rakyat.
Kita jangan hanya duduk di balik meja menunggu rakyat datang, melainkan kita harus turun ke tengah-tengah rakyat menemui mereka.
Jangan hanya pas mau pilpres, pas mau pileg, saya dekat-dekat dengan rakyat. Hati-hati, masyarakat sekarang melihat itu. Kita juga jangan hanya berdiri di depan rakyat, melainkan kita juga harus benar-benar duduk dan berkarya bersama rakyat. Partai.
Kebangkitan Bangsa menyebut akan ada pihak yang tersindir dengan imbauan Jokowi itu. Dikutip detik.com, Ketua DPP PKB Abdul Qadir Karding menilai banyak elit politik yang bicara soal rakyat.

Jokowi itu, Wasekjen PAN Saleh Daulay mengatakan selama 4 tahun terakhir banyak aktivitas yang digelar bersama rakyat tanpa memakai fasilitas negara. Saleh pun kemudian menyebut Jokowi selalu mendekati warga dengan fasilitas negara dan diliput media selama 24 jam. Sehingga seolah-olah hanya Jokowi yang dekat dengan warga.
Seperti sudah diduga, banyak yang tersengat dengan pernyataan Presiden Jokowi soal politikus dan tokoh merakyat menjadi perdebatan di media 24 jam terakhir.
Siapa sih sebenarnya dimaksud oleh Jokowi? Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Ada Andi Saiful Haq, juru bicara tim kampanye nasional TKN Jokowi Ma'ruf.
Bang Saiful, selamat malam. Terima kasih sudah ada di sini.
Dan juga ada Gamal Bin Said, juru bicara Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih sudah di sini.
Dan juga ada Mas Henry Satrio, Mas Hensat, konsultan politik lembaga survei Kedai Kopi.
Terima kasih sudah di sini kembali, Bang Hensat, senang sekali.
Saya ke Bang Saiful dulu.
Mas Saiful, siapa sih sebenarnya yang dimaksud kemarin sama Pak Jokowi?
Semuanya karena semuanya merasa nih, semuanya merasa.
Oposisi merasa, kemudian koalisi juga merasa.
Pertama-tama pidato Pak Jokowi itu dilakukan, diutarakan pada ulang tahun Partai Golkar.
Golkar bagaimanapun adalah partai yang paling senior lah di antara koalisi.
Jadi saya pikir Pak Jokowi berbicara dengan menggunakan diksi kita.
Siapa pun yang merasa bahwa selama ini partai politik hanya mendekati pemilu pada saat 5 tahunan.
Atau memandang partai politik hanya pada fungsi.
Maka pesan tersebut sebenarnya sangat penting.
Yang kedua, posisi pernyataan Pak Jokowi perlu diingat.
Ini mengingatkan kita semua bahwa selama ini pemerintahan Jokowi dan kita semua sebagai bangsa.
Sudah sukses melakukan beberapa langkah maju dalam demokrasi di Indonesia.
Misalnya pilkada langsung serentak selama dua kali.
Dan 2019 ada tugas yang lebih berat lagi adalah melakukan pemilu serentak.
Pilpres dan pileg bersamaan.
Sehingga jangan kemudian langkah maju dalam demokrasi yang sedang diperjuangkan oleh kita semua ini.
Kemudian menjadi tereduksi hanya karena kemudian politisi hanya hadir pada saat pemilu.
Tapi memang ada yang begitu ya?
Ya, saya pikir tidak bisa ditutupi bahwa banyak kemudian partai politik hanya melakukan itu.
Dan politisi hanya melakukan itu menjelang pemilu.

Yang penting perlu diingat bahwa fakta.
Itu yang tadi kemudian dikatakan harus mengambil trust.
Karena harus mengambil trust. Oke.
Karena Pak Jokowi dalam hari ini pemerintahan Pak Jokowi sedang mencanangkan yang namanya revolusi industri.
Ini juga disebutkan Pak Jokowi di pidato itu.
Bahwa dalam menuju revolusi industri 4.0 itu, yang kecil belum tentu kalah oleh yang besar.
Tapi yang cepat pasti mampu mengalahkan yang lambat.
Itu yang menurutku poin itu bahwa politisi hari ini harus juga memiliki integritas dan kapasitas dan kecepatan bekerja.
Hmm, hmm.
Dalam.
dalam meraih dukungan
dalam meraih dukungan
Dalam meraih dukungan publik.
dalam meraih dukungan publik
Meraih dukungan publik.
Saya ke Mas Gamal sekarang.
Tadi kalau ini politisi baru nih, saya bisa akhirnya terjun ke dunia politik.
Sekarang teman-teman oposisi itu ramai merespon.
Merasa tersindir atau bagaimana sih sebenarnya, Mas?
Enggak, jadi pertama saya mungkin agak sedikit objektif karena saya bukan caleg ya.
Jadi dan juga bukan mendekat ke rakyat 5 tahun.
Jadi sudah 4-5 tahun kerja.
Nah, saya pikir ini poin yang menarik.
Pertama, tidak merasa tersindir.
Karena saya yakin juga Pak Jokowi tidak bermaksud menyindir lah.
Karena Pak Jokowi is good leader ya.
Nah, satu hal yang mau saya tekankan, yang paling penting dari ini semua adalah soal.
Bagaimana kita memahami esensi dari merakyat dan dekat dengan rakyat.
Ketika kita lihat politisi mendekat ke rakyat itu kan kita lihat niatnya berbeda-beda mungkin ya.
Ada yang niatnya memang untuk meningkatkan popularitas.
Ada yang niatnya itu mungkin untuk memang ingin mendengar aspirasi masyarakat.
Ada juga mungkin yang niatnya itu dalam konteks pilpres ataupun pileg ya.
Nah, saya pikir itu menjadi tujuan pertama.
Nah, kalau kami komitmen memang turun ke masyarakat itu konteksnya pertama aspirasi ya.
2 hari lalu saya ke Palembang, Mbak.
Saya mampir ke satu pengrajin tenun ya, khas Palembang, namanya Pak Fikri.
Saya ketemu Pak Fikri, saya langsung ngobrol sama dia.
Pak, sudah berapa lama usaha?
Sudah mulai 97, Mas Gamal.
Terus apa Pak ini masalah-masalah yang Bapak hadapi sekarang?
Mulai 2016 penjualan saya turun drastis.
Harga bahan baku sekarang naik.
Dan sekarang jujur Mas Gamal, untuk mempertahankan, memperkerjakan karyawan 60 itu kita sudah sangat sulit sekali.
Nah, itu kan salah satu contoh.
oke tapi anda berapa
Tapi Anda menjaring aspirasi itu kan juga menjelang pilpres, jadi tidak ada bedanya dong dengan politikus kemudian yang mendekati rakyat menjelang pilpres.
Saya ke sana untuk beli topi tenun.
Tapi kemudian juga sambil bertanya aspirasi, jadi sama kan, cuma bungkusnya saja berbeda.
Nah, itu masalah niat tadi, betul. Jadi tujuannya kita komunikasi ke warga apa? Apakah mendengarkan aspirasi?
Nah, ini yang poin yang penting kedua adalah setelah kita mendengarkan aspirasi rakyat, apa yang kita lakukan? Nah, itu jauh lebih penting.
Contoh kasusnya tadi industri kreatif, kita lihat.
Lalu kedua, padahal kontribusinya pada PDB besar. Target tahun ini juga 1.000 triliun, tapi anggaran bahkan tidak lebih dari 1 triliun.
sudah dikotong lagi tinggal enam ratus sekian miliar
Oke, kembali kalau ke soal ini, menurut Anda teman-teman oposisi sama sekali tidak ada yang tersindir?
Sekalipun misalnya Mas Fadlizon sudah mengatakan, oh itu Jokowi sedang berbicara dengan dirinya sendiri gitu.
Nah, itu kan berarti Pak Fadli Zon menerjemahkan bahwa itu bukan menyindir kami ya.
Dan satu itu. Lalu, nah ini konteks yang lebih penting itu, Mbak.
Artinya ketika kita merakyat, kita mendengarkan rakyat, itu harus ada program kerja, gagasan yang dilahirkan.
Contoh nih, saya ambil kasus kedua soal BPJS misal. Sekarang kan pada teriak semua.
Defisit ya, sebelumnya di 9,1 triliun, 9,7 triliun. Tahun ini estimasi 16,2 triliun.
Perusahaan farmasi, rumah sakit, dokter itu sudah sesak nafas semua. Artinya ketika merakyat itu mendengarkan, kita akan melihat bahwa pemerintah.
Harus hadir di sana untuk menyelesaikan masalah itu. Jadi dua itu yang saya pikir penting.
Tidak ada yang salah dengan datang ke rakyat untuk mendengarkan, tapi yang jauh lebih penting dari itu adalah bekerja untuk bagaimana bisa menangkap aspirasi dan menghadirkan sebuah solusi.
Oke, oke, menarik. Bang Hensat, kalau misalnya Anda lihat, kalau misalnya sekarang yang saling sindir atau itu berbicara kepada diri sendiri.
Kita kembalikan ke topik lagi ya, berbicara kepada diri sendiri, mengingatkan, atau memang ada yang disasar sebenarnya?
Ya, kalau pertanyaannya.
Walaupun di tahun politik kan semuanya bisa merasa apa pun ya.
Tapi saya rasa karena bicara disasar, secara komunikasi politik yang disasar utama oleh Pak Jokowi adalah Golkar.
Yang hadir di situ saat itu. Dan kemudian kan Golkar ini kan unik. Memang secara partai politik dia mature.
Paling mature di antara partai politik yang lain, tapi gagal untuk mendorong minimal satu kader saja masuk ke panggung nasional.
itu kan terakhir berubah
dan kemudian pak jokowi mengatakan ya ini memang akbar tanjung itu pun wakil presiden
Nah, tapi setelah itu ya gagal terus gitu. Pak JK sudah mengakui dia selalu tidak melalui Golkar setiap kali maju sebagai cawapres gitu.
Dan akhirnya kepilih terus dan itu belum sebagai tidak selalu berada di atau didorong oleh Golkar.
Nah, wajar saya rasa Pak Jokowi mengatakan hal itu ke Golkar karena memang sifatnya Golkar ini yang memang loyalis.

Kalau untuk teman teman yang sudah masuk ke DPR atau sudah masuk ke ranah DPRD, saya yakin mereka sering berkomunikasi dengan konstituen.
Nah, justru yang dipertanyakan adalah ya kenapa jelang pilpres kemudian rame rame menuju rakyat.
Ya itu karena momennya emang harus seperti itu.
Mereka harus menunjukkan hal itu. Pak Jokowi kalaupun selama ini dekat dengan rakyat, maka pertanyaannya adalah itu prestasi atau kewajiban?
Kalau menurut saya sih itu kewajiban, bukan prestasi. Namanya presiden ya harus dekat dengan rakyat.
Memang cara Pak Jokowi ini unik, belum pernah memang ada yang seperti Pak Jokowi. Tapi kalau untuk prestasi atau kewajiban, menurut saya sih kewajiban.
Nah, kemudian kalau Pak Jokowi menyindir kubu Prabowo atau Sandi Uno, itu pun nggak masalah. Karena memang mereka tidak punya sumber daya yang sama dengan Pak Jokowi sebagai presiden.
Ya Sandi Uno selama ini ya dia bergerak di Jakarta. Kalau kemudian dia memperkenalkan diri dekat dengan rakyat dengan rambut pete dan lain-lain itu, ya memang itu salah satu usaha gitu.
Nggak ada yang salah dengan itu, tapi saya rasa memang Pak Jokowi mengingatkan para kader Golkar untuk selalu dekat dengan rakyat.
Nah, ini dia. Golkar itu sudah dua kali pemilu.
Apa pun case-nya ada.

apapun case waktu itu ada yang bilang
Bulog, kemudian ada lumpur pelindo.
so artinya perbedaan golkar dengan partai politik yang lain anggota anggotanya ini kader kadernya mampu menjaga loyalitas
So artinya perbedaan Golkar dengan partai politik yang lain, anggota-anggotanya ini, kader-kadernya mampu menjaga loyalitas.
Makanya saya nggak tahu nih era kepemimpinan Mas Erlangga ini bagaimana.
Karena kan banyak sekali goncangan-goncangan yang termasuk di dalamnya sendiri.
Sekarang Erlangga Hartarto.
Termasuk kemudian ada yang berupaya keluar memberikan dukungan kepada lawan gitu kan? Ya.
Dan sekarang di era tahun politik kembali lagi diuji.
Eranya Erlangga ada case PLTU gitu kan.
Jadi Golkar ini terus-terusan aja setiap kali pilpres ada lagi masalahnya, ada lagi.
Makanya kemarin mungkin Pak Jokowi mengingatkan Golkar.
Juga mungkin juga mengingatkan dirinya gitu.
Supaya mungkin lebih dekat dengan rakyat.
Selama ini kan beliau berusaha tuh bagi-bagi buku, bagi sepeda, sertifikat.
Ya itulah caranya beliau.
Tapi kalau kemudian akan di apple to apple kan dengan petahana.
Agak sulit ya.
2 tahun yang lalu.
Masih kepikiran pasti saya maju kan nggak.
Karena kan ada koalisi yang lain.
Tapi himbauan yang baik sekali.
Kalau begitu sekarang pertanyaannya.
Ketika sudah clear itu diberikan untuk siapa.
Sekalipun memang masih agak jelas tentunya yang bisa menjelaskan ini.
Hanya yang mengatakannya saja.
Tapi siapa sih yang sebenarnya boleh paling melabelkan dirinya merakyat?
Ya, nanti setelah jeda ya kita bahas.
Kita tanya ke Bang Hensat.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Bang Henry, bagaimanapun soal merakyat ini, label ini kan masih jadi jualan banget ya.
Dan masih laku rupanya ya.
Iya, karena memang masyarakat ingin pemimpin yang merakyat.
Jadi kalau ditanya dari lembaga hasil survei.
Presiden seperti apa.
Yang Anda inginkan.
Jadi merakyat ini memang rakyat suka.
Kalau sosok presiden pemimpin negara yang sering turun ke rakyat.
Kemudian sering mendengarkan.
Minimal kan mendengarkan tuh.
Ada sebuah ungkapan bagus dari John Hopkins University itu.
Nah, itu kan baik sekali.
Nah, kalau kemudian pertanyaannya siapa yang paling pantas menyandang.
Label merakyat saat ini.
Oke, jangan dijawab.
Saya ke Bang Saiful.
Apakah pasangan nomor 01 pantas melabelkan diri sebagai merakyat sekarang?
Ya, yang pertama kisah Pak Jokowi dari Solo ke Jakarta.
Sampai menjadi presiden.
Kemudian saya pikir penuh dengan berbagai narasi narasi tentang bagaimana dia tumbuh besar bersama rakyat.
Solo pada awalnya.
Dan itu saya pikir tidak ada yang meragukan narasi-narasi itu.
Cerita yang sampai ke Jakarta kemudian.
Terpilih menjadi gubernur selama dia memerintah Jakarta.
Yang paling pertama dia lakukan ketika rakyat.
Karena kisahnya atau karena dia sama seperti rakyat kebanyakan.
perjuangan atau apa
saya akan jelaskan
Jadi ketika rakyat Jakarta banjir.
Ketika gubernur sebelumnya, semua orang Jakarta panik.
Tapi ketika Pak Jokowi menjadi gubernur Jakarta.
Orang tenang-tenang saja.
Karena dia mengetahui bahwa ada pemimpin yang bernama Pak Jokowi.
Gubernur Jakarta yang akan menangani itu tidak lebih dari 24 jam.
Bahkan siaga 1 kali 24.
Begitu juga ketika menjadi presiden.
Jadi kata merakyat bukan hanya sekedar bagaimana kemudian pemimpin.
Seolah-olah mendekati publik dan seolah-olah menjadi rakyat.
Dengan ya kesan dibuat-buat atau penuh drama dan segala macam.
Tapi yang paling menentukan adalah.
Dibuat-buat tuh misalnya kayak apa?
Ya, bisa kita lihat pada.
Mungkin tiba-tiba mengidentifikasi diri dekat dengan.
Pakai rambut pete gitu?
itu juga mengandang ada
Saya tidak mau berkomentar.
Jadi yang paling menentukan dari sekedar merakyat itu adalah soal keberpihakan.
Selama ini Pak Jokowi kalau kita lihat banyak kebijakan kebijakan yang tidak populer.
Tapi diambil oleh dia karena soal keberpihakan.
Keberpihakan pada rakyat.
Jadi hasil dari proses belusukan atau menyentuh, mendengar langsung dari rakyat.
Tidak hanya berhenti sampai di situ.
Kebijakan yang diambil oleh.
Pak Jokowi jelas punya keberpihakan.
Perlindungan sosial itu dari dua.
Kalau kita lihat dari postur anggaran itu tidak populer.
Tapi diambil oleh Pak Jokowi karena dia meningkatkan anggaran mulai dari 130 triliun.
Pada saat 2014 ke hari ini sudah 161 triliun.
Itu soal keberpihakan.
Di tengah ekonomi yang butuh.
Juga tentu butuh.
Dana yang.
Tapi kembali soal yang dikatakan Mas Henry Satrio.
Kan memang itu kewajiban seorang presiden untuk memberikan layanan kesehatan yang terbaik untuk rakyatnya.
Ya, tapi pemerintahan sebelumnya juga tidak melakukan itu kan.
Tidak sebagus itu.
Karena persoalannya adalah keberpihakan.
Bagaimana anggaran itu punya porsi yang besar terhadap perlindungan sosial, kesehatan, dan pendidikan.
Itu soal keberpihakan.
Ya, saya mungkin sebelum itu mau menanggapi sedikit ya.
Mas Saiful dengan penuh hormat dan apresiasi soal bagaimana korelasi merakyat dengan kebijakan proporsi anggaran.
Kita lihat ya, utang kita dalam 3 tahun terakhir kan meningkat signifikan ya.
Artinya kita konsisten terjadi pertumbuhan utang yang signifikan.
Nah, ayo kita, sehingga beban APBN itu sangat berat.
bayangkan ya tahun ini utang jatuh tempoh kita tiga ratus sembilan puluh
Tahun depan 420 triliun.
Contoh ketika kita bicara jaminan sosial dan kesehatan pendidikan ya.
Berapa anggaran kesehatan?
satu ratus sebelas triliun ya
Bahkan itu rendah sekali sehingga BPJS mengalami defisit yang cukup panjang sekali ya.
Dan berbagai problem yang saya pikir itu menunjukkan bahwa.
Belum ada korelasi yang kuat antara kehadiran di masyarakat ya dengan keberpihakan soal kebijakan.
Kemarin cukup heboh di tenaga medis kami ya.
Jadi cukup banyak sekali diskusi yang muncul ketika Pak Jokowi menyampaikan ini sekali lagi dengan penuh hormat.
Di satu pertemuan versi bahwa masa defisit hutang ini ya, defisit BPJS artinya pembayaran ke rumah sakit harus sampai ke presiden ya.
Padahal kalau kita merujuk ke undang-undang, lembaga itu dan hukum publik di bawah presiden secara langsung.
Dan coba kita lihat proporsi, bahkan keluar statement 4, kurang lebih ini ya, 4,9.
Triliun itu masih kurang ternyata untuk menutup defisit BPJS.
Padahal anggaran itu sama persis hampir ya.
Dengan anggaran untuk infrastruktur yang disiapkan untuk pertemuan IMF dan World Bank ya.
Artinya kita lihat bagaimana anggaran 4,9 triliun dengan ketika digunakan untuk apron bandara.
Untuk berbagai dukungan infrastruktur untuk IMF dan World Bank.
Di sisi lain sangat minim sekali ketika itu digunakan untuk BPJS ya.
Sehingga sampai hari ini.
Sudah merakyat belum kalau menurut Anda?
Um.
Saya ingin keluar dari diskursus itu.
masuk ke suatu hal ini
Saya ingin mengajak Anda kembali ke diskursus itu.
Itu yang dibahas.
Merakyat adalah konteks bagaimana itu memberikan dampak kepada masyarakat.
Sudahkah berdampak Prabowo dan Sandi?
Nah, yang ingin saya sampaikan ketika kita mendefinisikan diri merakyat.
Kita kan harus memahami definisi itu lebih luas.
Sehingga kita memahami bahwa kehadiran di rakyat itu harus diikuti oleh kebijakan kebijakan yang pro rakyat.
Kebijakan ekonomi yang membuka lapangan kerja dan kebijakan-kebijakan yang itu akhirnya berpihak pada rakyat.
Artinya definisi merakyat ini harus kita sepakati.
Apakah itu sekedar datang bertemu rakyat?
Apakah itu sekedar bagi kartu KIS ya?
Apakah itu sekedar membagi surat-surat akte tanah dan lain sebagainya?
Kalau definisi menurut Prabowo Sandi apa?
Menurut kami adalah bagaimana kami bisa mendengar ke masyarakat.
Lalu bagaimana kami menindaklanjuti itu dalam sebuah visi, gagasan, dan program kerja.
Baru mengumpulkan ya?
Tidak, lalu bagaimana kami juga bisa menghadirkan itu.
Jadi bagi kami ini beyond election.
Campaign ini bukan sekedar kita menang atau kalah ya.
Untuk bagaimana bisa melihat apa yang dihadapi masyarakat.
Dan ini yang paling penting ya.
Jadi bagaimana otentik itu saya pikir penting.
Dan itu saya boleh menyampaikan.
Apa yang otentik di sini?
Kami merasa Pak Prabowo, Pak Sandiaga itu otentik ya.
Bukan karena saya jurubicara ya.
Contoh siapa yang mau.
Mungkin teman-teman yang kenal Pak Prabowo tahu persis beliau apa adanya.
Tidak ingin pencitraan.
Dan itu menjadi nilai plus ya.
Kalau bicara masalah contoh kedekatan dengan milenial.
Pak Sandi memang penampilan demikian.
Lalu bagaimana cara beliau komunikasi bermedia sosial dan lain sebagainya.
Itu bukan by design untuk menjadikan masyarakat sebagai komoditas atau objek politik.
Jadi pada akhirnya kesimpulannya merakyat itu harus memberikan sebuah dampak kebijakan ekonomi yang pro rakyat.
Tidak mudah sebetulnya bagi seorang Prabowo mendefinisikan rakyat gitu ya.
Selama masih mendefinisikan merakyat selama masih menggunakan alurnya Pak Jokowi misalnya.
Karena Pak Jokowi kan punya alur sendiri nih.
Terlepas itu menggunakan fasilitas negara atau tidak.
Tapi Pak Jokowi berusaha sebagai presiden.
Tapi kan Pak Prabowo sudah otentik disampaikan Mas.
Makanya saya katakan, saya menjelaskan ini karena tadi gara-gara otentik itu.
Makanya cara mendekati rakyat atau cara mendengarkan rakyat Pak Prabowo ini memang harus berbeda dengan.
Cara caranya Pak Jokowi.
Pak Jokowi kan menggunakan cara-cara memang yang baru, ya lewat Instagram.
Kemudian dia mempertontonkan kebiasaannya sehari-hari gitu yang.
Yang ternak kambing lah, yang dengan Jan Ethes dan lain-lain.
Nah, ini memang gayanya Pak Jokowi.
Kalau dikatakan presiden-presiden sebelumnya belum ada yang menggunakan medsos.
Ya emang zamannya belum yang kemarin-kemarin.
Ini zamannya Pak Jokowi gitu.
Apa yang harus dilakukan oleh seorang Prabowo?
Nah, ini kan menarik juga.
Apa yang harus dilakukan seorang Prabowo kalau tadi ya?
Menyambung itu. Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum jeda kami membahas soal label merakyat yang saat ini diklaim oleh kedua belah pihak.
Baik oleh kubu Jokowi dan juga kubu Prabowo.
Tapi harus ada terobosan yang dilakukan ya oleh kubu Prabowo.
Agar tidak mengikuti ya, dalam tanda kutip mengikuti cara-cara yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Jadi memang kalau dirunut-runut ya akhirnya Pak Jokowi memang dianggap lebih dekat labelnya merakyat dibandingkan Pak Prabowo.
Karena lebih ke latar belakang.
Pak Prabowo, Pak Jokowi dari pengusaha.
Kemudian jadi wali kota dan gubernur.
Yang jalurnya jalur sipil gitu.
Sementara kan Pak Prabowo ambilnya jalur militer.
Nah, militer ini.
Yang terlihat elitis gitu mungkin ya atau gimana?
Nah, sekarang Pak Prabowo berusaha untuk lebih merakyat.
Tapi memang caranya beliau ya demikian gitu.
Kita kan nggak bisa mengubah Prabowo.
Betul kalau kata Mas Gamal tadi ya.
Maksudnya ya inilah gue.
Silahkan pilih, kalau enggak juga nggak apa-apa.
Jadi dia tanpa ada pencitraan-pencitraan kalau tadi katanya Mas Gamal.
Kalau Sandi kan sebenarnya justru lebih bisa terlihat.
Tapi kan sekarang kita lagi gimana caranya Pak Prabowo lebih merakyat gitu kan.
Menurut saya cara cara yang bisa beliau lakukan adalah lebih banyak jalan aja.
Karena selama ini kan citra beliau itu naik kuda dan naik mobil gitu.
Waktu pendaftaran KPU misalnya, saya ingat sekali karena saya ada di KPU waktu itu.
Pak Jokowi selesai pendaftaran nggak naik mobil.
Kiai Ma'ruf naik mobil.
Pak Jokowi jalan menemui relawan untuk salaman satu-satu.
Apa yang dilakukan Pak Prabowo, dia naik mobil.
Salaman juga, tapi dari mobil.
Nah, misalnya itu adalah hal-hal kasat mata yang menurut saya harus diperbaiki dari seorang Prabowo.
Dari gestur kecil seperti itu.
Dan lagi satu hal Mbak Putri yang mesti diingat.

Jadi Pak Prabowo mau pakai strategi apa aja silahkan.
Sekarang panggungnya udah ada isinya.
Jadi artinya ada pemegang sabuk juara nih.
Pegang sabuk juaranya melakukan berbagai tindakan yang memang menurut beliau merakyat gitu.
Ya kalau misalnya bagi-bagi sepeda adalah merakyat, ya itulah Jokowi.
Nah, sekarang Pak Prabowo gimana?
Menarik tadi apa yang dikatakan oleh Mbak Putri.
Apakah Prabowo akan menyerahkan urusan rakyat merakyat ini ke Sandiaga?
Ya boleh saja.
Tapi apakah kemudian semuanya akan diserahkan?
Tidak, karena ujung-ujungnya memang masyarakat memilih capres.
Saya sudah sering mengatakan ini.
Orang kalau pilih presiden itu bukan karena.
Salah satu lebih baik kualitasnya.
Tapi lebih karena dia tidak suka salah satu di antaranya.
Jadi kalau saya pilih si B, bukan berarti saya memang suka sama si B.
Tapi gara-gara saya tidak suka sama si A.
Kalau saya tidak suka dua-duanya, mana yang paling banyak tidak sukaannya?
Itu yang tidak dipilih.
Makanya waktu di Amerika.
itu hitungan sederhana sebenarnya ya
Makanya waktu di Amerika Serikat kan pertarungannya antara siapa yang Anda pilih.
Nah, masyarakat Amerika lebih senang pilih The Idiots.
Ya, jadi otentik jadi dan lain sebagainya itu sebenarnya pesan yang mau.
Memang kemudian ada strategi bahwa Bang Sandi nih yang kemudian ke pasar.
Turun ke keliling gitu sekalian perkenalan.
Pertanyaan pertama, apa sih yang sebenarnya dibutuhkan masyarakat hari ini?
Apakah masyarakat butuh sekedar sosok yang merakyat?
Nah, bagi kami ada yang jauh lebih bermartabat.
Ada yang jauh lebih penting atau bernilai.
Untuk disajikan kepada masyarakat.
Yaitu soal kehadiran, gagasan, ide, narasi itu jauh lebih penting.
Artinya kita melihat ya, ketika memilih pemimpin.
mungkin saya melihat tiga hal yang diperhatikan
Pertama soal pribadinya, sosoknya, karakternya.
Kedua soal visi gagasan narasinya.
Nah, kita melihat sekarang masalah apa yang dihadapi Indonesia.
Stagnasi pertumbuhan ekonomi.
Hutang kita yang meningkat.
dan kita semua sepakat pertumbuhan ekonomi kita stagnan kan
Mulai dari 4,9 lalu di 5,0.
Padahal dengan berbagai tantangan ekonomi ya.
Sehingga dan juga perlambatan penurunan kemiskinan.
Perlambatan penurunan pengangguran.
Itu kan memberikan sebuah pesan bahwa hari ini.
Dan di hari-hari ke depan kita akan mengalami masalah ekonomi.
Dan itu saya pikir diamini oleh pendapat Pak Jokowi soal winter is coming ya.
Yang itu juga memberikan sebuah kesepakatan bahwa masalah ekonomi adalah tantangan kita di kemudian hari.
Jadi soal merakyat atau nggak merakyat itu menurut Mas Gama udah nggak kebeli lagi?
Yang jauh lebih penting dibutuhkan masyarakat.
Itu saya pikir adalah artinya yang ingin memimpin Indonesia ini banyak.
Artinya siapa pun yang ingin memimpin Indonesia itu pantas memimpin Indonesia.
Jika ia bisa menjadi bahunya Indonesia yang memikul beban beban ekonomi yang kita hadapi sekarang.
Sekarang Mbak Putri contoh lebih.
Pilih pemimpin yang kita rasakan hadir ya mungkin ya.
Atau yang bisa menyelesaikan masalah-masalah kita di Itu rahasia.
Kemudian hari, iya. Ya saya.
Bang Saiful, Bang Saiful.
Ya, ada dua hal sebenarnya ketika bicara soal merakyat.
Yang pertama faktor kepemimpinan.
Faktor calon pemimpin itu sendiri.
Kemudian yang kedua faktor rakyat.
Yang pertama soal pemimpin.
Saya mengingatkan bahwa pertama soal rakyat ya.
Rakyat Indonesia ini semakin cerdas dalam berdemokrasi.
Ketika muncul pemimpin-pemimpin baik dari lokal.
Seharusnya ini warning bagi semua yang menghendaki jadi politisi atau jadi pemimpin di Indonesia.
Benchmark rakyat hari ini tentang pemimpin yang baik.
Itu sudah jauh lebih tinggi dibanding sebelum kehadiran Ahok, Pak Jokowi, Ridwan Kamil, Risma, atau Pak Nurdin Abdullah di Sulsel misalnya.
Hari ini benchmark pemimpin bagi rakyat Indonesia itu semakin tinggi.
Sehingga yang kedua saya mengingatkan kejadian.
Artinya soal merakyat atau nggak merakyat itu udah.
Sangat tergantung pada kecerdasan rakyat.
Dan itu sekarang benchmarknya sangat tinggi.
Pada pilkada Kota Makassar tahun ini.
Kotak kosong melawan satu kandidat yang didukung oleh seluruh partai politik itu menang.
Artinya apa? Rakyat punya kehendak yang semakin standar yang semakin tinggi tentang kriteria pemimpin yang mereka suka.
Termasuk Anies Baswedan. Ya, termasuk.
Kotak kosong menang di Makassar.
Nah, kemudian yang kedua faktor pemimpin.
Bahwa merakyat atau belusukan datang ke rakyat itu harus satu garis lurus dengan produk output.
Tadi itu, jadi mendengarkan satu sisi.
Tapi bagaimana dia setelah mendengarkan dan merekam persoalan persoalan publik.
Itu juga jadi penting.
Itu yang saya sebut keberpihakan tadi.
Nah, dalam hal ini kita harus lihat bahwa kalau banyak sekali misalnya dari Mas Sandi ya.
Dari ini pernyataan yang keluar setelah dia mengunjungi publik misalnya.
Justru berbanding terbalik sama fakta di lapangan.
Misalnya pernyataan soal pemerintah semakin mempersulit.
Izin penangkapan ikan misalnya.
Kemudian yang kedua.
Persoalan kesehatan atau persoalan gizi buruk bayi.
Itu outputnya tiba-tiba gerakan emak-emak minum susu.
Saya pikir itu simplifikasi dan kita semua tahu bahwa proses mendengarkan.
Dengan output yang keluar dari soal kebijakan tadi yang disebut oleh Mas ini.
Kadang tidak sinkron.
Sehingga ini yang penting sekali digarisbawahi oleh Pak Jokowi.
Pertama, rakyat semakin cerdas dan kriteria kepemimpinan itu semakin tinggi.
Sehingga semua politisi yang berniat menjadi politisi atau pemimpin publik.
Itu semakin harus juga memperbaiki diri dan kemudian semakin banyak mendengarkan publik.
Termasuk artinya label-label seperti ini menurut Anda masih penting atau tidak?
Digunakan sebagai bahan kampanye.
Soal merakyat atau melabeli kelompok lain tidak merakyat.
Melabeli kelompok lain sombong.
Atau apa pun itulah.
Ya, saya pikir Pak Jokowi tidak sedang melabeli kelompok mana pun dalam soal merakyat.
Tapi dia berbicara tentang bagaimana pentingnya 2019 itu semua partai politik dan semua calon pemimpin publik itu memperbaiki.
Kata merakyat itu tidak hanya sekedar datang.
Ini bahaya loh buat Pak Jokowi.
Jadi hati-hati komunikasi politik Pak Jokowi ini.
Anda merekam ada berapa kali kira-kira hal yang kontroversial yang disampaikan?
Rakyat waktu memilih Jokowi bukan begini model komunikasi politiknya Pak Jokowi.
Bukan bahasa nyinyir seperti sekarang. Sekarang.
Jadi maksud saya, jadi harus hati-hati Pak Jokowi menyampaikan komunikasi komunikasi.
Ini image setelah memerintah selama.
Nah, itulah hati-hati 5 tahun. Karena kan nggak mungkin kalau misalnya seorang petahana.
Apa nggak mikir apa itu kan agak.
Blunder juga nanti.
Makanya harus hati hati Put dalam melaksanakan atau menyampaikan komunikasi politik.
Beliau ini kan sekarang presiden.
Kalau waktu itu misalnya kita pilih Pak Jokowi karena lebih dekat dengan kita sebagai rakyat.
Karena beliau begitu kan, sederhana.
Nah, sekarang kan mulai ke sana kemari, ke sana kemari nih.
Mari kita akhiri politik kebohongan.
Sama di event ini juga.
Kan kita bertanya.
Itu bagus gak?
Beliau mengajak untuk mengakhiri politik kebohongan.
Tapi kan kita ada pertanyaan juga.
Itu siapa yang mulai emang?
Tiba-tiba minta diakhiri gitu kan.
Nah, sekarang kan kalau mau dibalikin sama oposisi.
Ini jadi gede lagi nih isunya.
Siapa yang mulai waktu itu?
Kenapa beliau kemudian tiba tiba minta untuk segera diakhiri?
Nah, maksud saya komunikasi komunikasi politik ini harus hati hati diucapkan oleh seorang petahana.
Karena itu tadi seperti saya katakan.
Rakyat merekam kok sosok Jokowi di 2004.
Makanya dia sudah punya momentum.
Dia sudah punya monumen.
Dia punya prasasti.
Ini monumen saya.
Gak usah lebih-lebih.
Nanti jadi blunder sendiri.
Sedikit tadi mohon maaf Mas ya, kurang sepakat dengan apa yang disampaikan.
Terkait contoh masalah gizi buruk ya, stunting dan lain sebagainya.
Itu real ya.
29%. Dan nggak boleh sakit sama Menkes. Iya.
Bayangkan satu dari tiga loh.
Anak-anak kita yang akan meneruskan kita di kemudian hari itu mengalami stunting yang itu dampaknya sangat panjang sekali ke depan.
Tapi kalau revolusi putih itu kan juga belum tentu juga menjadi solusi.
Ini yang penting.
Artinya ketika ditanya siapa yang paling merakyat, kami optimis bahwa program-program kami pro rakyat.
Dan itu menunjukkan bahwa kami merakyat.
Ketika kami bicara masalah pengangguran ya, kami menawarkan banyak program.
Ketika kami bilang masalah kemiskinan, lalu ketika kami bicara masalah kesenjangan sosial ya, kami menawarkan banyak program.
Contoh di bidang ekonomi ya, kami menawarkan bagaimana infrastruktur itu bisa diarahkan ke pedesaan.
Sehingga bisa.
Meminimalisir kesenjangan antara desa kota. Itu ada.
Tuh dana desa begitu.
Ya, lalu satu.
Kedua, kami juga menawarkan industrialisasi di bidang pertanian.
Mengembangkan bank tani, bank desa yang dihubung, maaf, bank tani, bank nelayan yang itu dihubungkan dengan fintech.
Lalu kami di bidang edukasi juga menawarkan banyak program-program yang dia kami anggap lebih pro rakyat ya.
Jadi saya pikir itu jauh lebih penting.
Dulu kita sepakat bahwa 4 tahun yang lalu kurang lebih ya, itu kan memang ada harapan yang ditawarkan.
Pak Prabowo dan Pak Sandi itu menawarkan harapan harapan baru yang itu menjawab permasalahan yang kita hadapi hari ini.
Jadi kebijakan ekonomi yang
Politikus ya, tapi ngomongnya udah kayak politikus ya, Bang Henry.
Kami yang pro rakyat itu lebih.
Bang Tani, Bang Nelayan itu janji Jokowi waktu itu.
Dan belum tercapai juga.
Oke, Bang Saiful.
Tapi itu pertanyaan Mbak Putri sudah terjawab.
Artinya label merakyat masih dibutuhkan.
Lewat program-program konkret yang rakyat.
Oke, Mas Saiful silakan singkat.
Itu yang tadi saya katakan.
Bahwa harus.
Satu garis lurus antara proses mendengarkan rakyat, memahami persoalan rakyat dengan output kebijakannya.
Yang disebutkan oleh teman tadi bahwa semua yang disebutkan itu sudah dilakukan oleh Pak Jokowi hari ini.
Sehingga kalau dikatakan harapan baru tidak juga.
Karena ya itu tadi bahwa ketika setelah mendengarkan publik ternyata outputnya juga berbeda.
Misalnya soal stunting dan segala macam.
Nah, itu bukan karena persoalan ketidaktersediaan gizi.
Tapi lebih pada pendidikan terhadap ibu-ibu hamil tentang pentingnya ASI eksklusif.
Terus infrastruktur jalan yang kemudian masih banyak daerah-daerah yang terisolasi.
Sehingga pendidikan itu tidak sampai ke sana, apalagi sarana prasarana kesehatan.
Itu yang kemudian mendorong Pak Jokowi.
Sangat keras dalam membuka daerah daerah terisolir tadi.
Dengan membuka akses jalan dan infrastruktur.
Sehingga dengan demikian pendidikan tentang pentingnya ASI eksklusif, makan ikan dan lain-lain lebih penting daripada sebelum memutuskan meminum susu kemasan.
Jadi yang paling merakyat dari sisi Jokowi Maruf Amin tentu saja masih Pak Joko Widodo.
Ya karena itu tadi.
Saya perlu memastikan.
Karena tadi kan dibilang merakyat, tidak merakyat masih agak-agak abu-abu nih.
jadi sekarang masih dibutuhkan label itu ya
Karena Pak Jokowi selalu satu garis lurus antara mendengarkan, memahami persoalan, kemudian keberpihakan dalam hal.
Oke, baik, baik, baik. Terima kasih.
Sayang sekali, sayang sekali. Tidak bisa, saya tidak bisa. Sudah habis waktunya. Terima kasih. Satu terakhir. Bang Henry.
Terima kasih banyak, Pak Saiful, terima kasih.
Mas Gamal, terima kasih banyak.
Maaf, Mas, waktunya habis. Terima kasih.
Jadi masa kampanye adalah masa politikus mendekat kepada rakyat.
Merakyat adalah kata kunci.
tapi jangan sampai parpo menjadi hal
Parpol menjadi pemberi harapan palsu.
Manis di awal, pahit di ujung penantian.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.